Selanjutnya, kemerdekaan RI tidak hanya dirayakan oleh warga negara Indonesia.
Tapi juga dirayakan sebagian warga Gaza.
Mereka merayakan dengan menggelar permainan tradisional yang biasa dilakukan di tanah air.
Dalam akun YouTube Muhammad Hussein Gaza,
Seorang WNI yang kini tengah menjalani pendidikan di Gaza, Palestina.
Memperlihatkan pemuda hingga anak-anak melakukan permainan balap karung.
Membawa kelereng, dan lainnya.
Anak juga lomba menghafal kitab suci dalam rangkaian kemeriahan kemerdekaan ke-75 Republik Indonesia. جاهزين؟ السؤال: مين شارك هذا اللعبة قبل هيك؟